Kita ke informasi selanjutnya, Senin sore Rumah Sakit Umum Daerah Cicalengka, Kabupaten Bandung merilis data terbaru korban miras oplosan.
Hingga Senin sore jumlah korban tewas di RSUD Cicalengka mencapai 20 orang.
Pesta minuman keras oplosan yang dilakukan oleh sejumlah warga Cicalengka di dua lokasi berbeda pada Jumat malam lalu terus memakan korban jiwa.
Korban tewas pada Senin sore ini menjadi 20 orang.
Jumlah tersebut hanya yang ditangani oleh RSUD Cicalengka.
Sedangkan di RSUD Majalaya, korban tewas berjumlah 3 orang.
Hal tersebut diungkapkan Direktur Rumah Sakit Umum Daerah Cicalengka saat konferensi pers untuk merilis data lengkap.
Dan terbaru soal korban miras oplosan.
Jumlah keseluruhan korban akibat miras oplosan yang datang ke RSUD Cicalengka hingga Senin siang mencapai 45 orang.
Saat ini di RSUD Cicalengka, 11 orang berada di ruang IGD, 8 orang di ruang perawatan, dan 2 orang dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Sedangkan 4 orang dipulangkan karena permintaan keluarga.
RSUD bekerjasama dengan Puslabfor Polri untuk mengecek kandungan zat dari miras oplosan yang diminum oleh para korban sehingga menyebabkan jatuhnya korban tewas.
Hasilnya akan menunggu hingga 3 sampai dengan 7 hari ke depan.
Pukul 12 jumlah yang meninggal itu tercatat 20 ya, 20 orang.
Yang meninggal di rumah sakit 19, satu orang datang dengan kondisi sudah meninggal.
Jadi total pasien yang datang ke kita tercatat 45 orang.
Dari mulai tanggal 6 apa?
Itu laki-laki ada berapa?
Perempuan ada satu, sisanya laki-laki.
Rata-rata mereka mengalami apa, Pak?
Rata-rata mengalami mual, pusing, muntah, dan ada penurunan kesadaran.
Terus hasil koordinasi dengan Bidokes dan tim reserse.
Spesimen tadi dibawa oleh teman-teman laboratorium untuk bisa lebih lanjut.
Hasilnya kira-kira berapa lama, Pak?
Menurut informasi 3 sampai 7 hari.
Selanjutnya kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Chandra Febriana.
Jurnalis Transmedia di Cicalengka, Jawa Barat.
Chandra, update korban sejauh ini.
Berapa banyak dari RSUD?
Majalaya dan juga Cicalengka?
Dari RSUD Cicalengka sendiri.
Sampai jam 12 siang tadi.
Korban mencapai 45 orang.
Namun yang meninggal dunia itu.
Ada sekitar 20 orang.
Orang dirawat inapkan, 8.
Orang yang diintensifkan di ruang instalasi gawat darurat.
empat orang dipulang paksakan
karena terlalu banyak orang yang dihubungi
Permohonan dari pihak keluarga dan dua orang dirujuk ke RSHS Kota Bandung.
Bisa diceritakan kembali kronologis penyalahgunaan miras oplosan
Yang menyebabkan akhirnya banyak korban berjatuhan ini seperti apa, Chandra?
Jadi informasi awal dari pihak kepolisian pada hari Minggu kemarin itu.
Pada hari Jumat lalu.
Sejumlah warga Cicalengka.
Melakukan pesta miras di dua lokasi yang berbeda.
Di daerah Dampit dan daerah Curug Cinulang.
Miras yang mereka konsumsi.
Mengandung zat berbahaya.
Para korban mengalami gejala-gejala mual.
Pusing dan muntah-muntah.
Sehingga dilarikan ke rumah sakit.
Chandra, apakah ada informasi dari salah satu korban?
Mereka mendapatkan miras oplosan tersebut.
Di mana
Begitu, Chandra?
Untuk informasi dari korban sendiri,
Saya belum bisa dapat informasi.
Karena korban dirawat secara intensif.
Dan di ruangan tertutup oleh.
Dan dijaga oleh satpam rumah sakit.
Umum Daerah Cicalengka.
Namun pada Minggu siang kemarin.
Upaya penggerudukan dua kios.
Di Jalan Bypass Cicalengka.
Yang disinyalir atau diduga kuat.
Adanya kasus luar biasa ini.
Korban meninggal dunia.
Sebanyak 20 orang.
Chandra, apakah sampai saat ini
Pihak keluarga maupun kerabat dari korban.
Belum ada yang memberikan keterangan.
Terhadap rekan-rekan pers di sana?
Untuk pihak keluarga sendiri.
Tadi pagi sudah ada yang memberikan keterangan.
Namun kerabatnya itu sudah meninggal dunia.
Padahal pada Minggu malam kemarin.
Kerabatnya tersebut masih bisa.
Diajak berbicara dan berinteraksi.
Namun pada hari Senin
Chandra, kemudian tanggapan dari pihak kepolisian setempat.
Sampai saat ini seperti apa?
Apakah ini mungkin ada hubungannya?
Dengan kita tahu beberapa waktu lalu di Jakarta.
Juga ada kasus serupa seperti ini, Chandra?
Dari pihak kepolisian sendiri.

kata kata kepolisian sendiri
Kepolisian sendiri.
Untuk hari ini.
Direktorat Narkoba Polda Jabar.
Dan Kapolres Bandung.
Baru sampai ke.
Rumah Sakit Umum Daerah Cicalengka.
Baik, berarti belum ada konfirmasi.
Dari pihak kepolisian setempat.
Baik korban maupun penetapan tersangka begitu.
Baru ada informasi dari RSUD Cicalengka.
Baik, terima kasih Chandra Febriana.
Atas informasi Anda.